Kurangnya modal dan mahalnya harga bahan baku membuat jumlah perajin kaos di Gang Pesantren RW 08 Kelurahan Jamika, Kecamatan Bojongloa Kaler, Kota Bandung terus berkurang.
Salah satu penyebabnya adalah harga kain yang semakin mahal, sementara pedagang tidak bisa menaikkan harga jual.
Padahal kawasan ini dikenal sebagian masyarakat sebagai tempat membeli baju anak dengan harga yang murah.
Memang menurun, jadi si limbahnya itu sama si pabrik itu diolah.
Sri Mulyani, warga Gang Pasantren RW 08, Kelurahan Jamika, Kecamatan Bojong Loa Kaler, Kota Bandung ini, sudah 24 tahun menjadi perajin baju anak-anak.
Uniknya, baju-baju yang dibuat ibu dua anak ini berasal dari kain sisa garmen pabrik.
Sekilo kain dibelinya dengan harga Rp15.000.
Harga ini jauh lebih mahal jika dibandingkan dengan pada saat awal ia mendirikan usaha tersebut.
Yang hanya Rp2.500 per kilogram.
Baju-baju anak itu kemudian dijajakan di toko miliknya tak jauh dari rumahnya.
Namun, ia mengaku penjualannya kini lesu jika dibandingkan tahun 2000-an.
Sri dihadapkan pada posisi yang sulit.
Pada satu sisi, harga kain semakin mahal.
Di sisi lain, ia tidak bisa menaikkan harga jual demi menjaga pasar.
Meski begitu, ia mengaku tetap menekuni usahanya ini.
Jarang berkunjung ke sini.
Keduanya memang tempat-tempat sekarang kan enak-enak ya.
Kayak Cihampelas, teras Cihampelas.
Bisa jalan, bisa belanja sambil mejeng, sambil nangkring, sambil jalan-jalan.
Kalau di sini kan nggak ada.
Nasib yang sama juga dialami Dudi.
Bersama adiknya, ia sudah 7 tahun menggeluti usaha produksi kaos orang dewasa.
Meneruskan usaha orang tuanya.
Penjualan secara offline melemah.
Membuat Dudi harus putar otak dengan menjual secara online.
Demi mempertahankan usahanya itu.
Saya dari kalau bahasanya dari hulu ke hilir.
Saya udah sendiri dari bahan saya bisa ke pabrik sendiri.
Produksi sendiri dari sablon, cutting segala macam.
Sampai ngejual di sini sendiri.
Tapi full ini mah cuman buat COD aja.
Sri Mulyani dan Dudi merupakan segelintir perajin yang masih bertahan.
Sebagian masyarakat mengenal Gang Pasantren RW 08.
Sebagai tempat membeli baju.
Anak dengan harga murah.
Usaha konveksi di kawasan ini sudah ada sejak 1980-an.
Tersebar di beberapa rumah.
Saat itu, warga Gang Pasantren ramai menjadi perajin.
Sampai berjumlah seratusan orang.
Namun jumlah itu terus menyusut tahun demi tahun.
Kini diperkirakan hanya ada sekitar 50 perajin.
Sisanya memilih berhenti.
Karena tidak kuat modal dan stok bahan yang semakin sedikit dan mahal.
Belum lagi cara pemasaran yang belum maksimal.
Serta beberapa perajin.
Jin terlilit hutang.
Meski gang pesantren kini tak seramai dulu,
Beberapa warga tetap menjadikan kawasan ini sebagai tempat berbelanja.
Udah 3 tahun.
Lebih. Dijual lagi atau gimana? Dijual lagi.
Oke. Kenapa memilih baju belinya di sini, Kang?
Lebih dekat gitu, ya lebih lah, sedikit murah gitu.
Berdasarkan data dari Dinas Perdagangan dan Perindustrian,
Gang Pasantren RW 08 di Jalan Pagarsih ini.
Merupakan satu dari 30 sentra industri.
Yang ada di Kota Bandung.
Pihak Disdagin menyatakan pada 2019.
Akan memberikan pelatihan-pelatihan kepada perajin.
Mulai dari kualitas SDM,
Hingga standar produk untuk meningkatkan daya saing.
Karena kami coba di salah satu sentra yang ada.
Alhamdulillah ada yang berminat dan bergabung menjadi satu.
Akhirnya bisa distandarisasi dan sekarang dalam proses standarisasi SNI-nya.
Nah, ini juga mudah-mudahan di Gang Pesantren mau bergabung.
Kalau memang.
Secara individual masih kesulitan.
Gang Pasantren merupakan kawasan sentra industri rumahan yang tumbuh secara alami.
Tanpa disadari, perajin Gang Pasantren telah menularkan banyak ilmu.
Kepada perajin kaos dan sablon lainnya di Kota Bandung.
Atau baju-baju yang mejeng di kawasan wisata Jalan Cihampelas.
Datang dari Gang Pasantren.
Termasuk pasar retail yang terkenal di Bandung pun.
Tak jarang mengambil baju anak dari gang pasantren.
Perajin berharap pemerintah memperhatikan gang.
Pasantren agar bisa menjadi destinasi wisata di Kota Bandung.
Zai Ul Haq, Bandung.